Sebuah rumah dan bengkel di Sukabumi ambles sedalam belasan meter akibat tergerus tanah longsor.
Bagian belakang rumah dan sejumlah mesin bubut di bengkel pun hancur.
Kerugian akibat musibah ini ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Sebuah rumah dan bengkel bubut di Kampung Jambel Air, Desa Padaasih, Kecamatan Cisaat, Kabupaten Sukabumi, ambles tergerus longsor.
Akibat tak kuat menahan air hujan yang turun pada Minggu malam.
Longsor mengakibatkan bagian belakang rumah yang berdampingan dengan bengkel bubut ini ambles sedalam belasan meter.
Beberapa mesin bubut besar yang digunakan untuk industri rumahan aksesoris kendaraan ini pun hancur terbawa longsoran.
Kejadian berawal ketika warga menduga adanya puting beliung karena beberapa pohon terlihat tumbang.
Pemilik rumah sekaligus pemilik bengkel kemudian mendengar suara gaduh seperti retakan tanah.
Dari belakang rumah.
Setelah dilihat, bengkel bubut milik korban sudah amblas terbawa longsor.
Selang beberapa menit, bagian belakang rumah korban ikut amblas ke dalam jurang.
Misalkannya angin puting beliung dari warga tuh langsung lari-lari ke sini.
Setelah itu masih ada susulan yang ini, kan tadinya yang dapur kan belum.
Nah, baru bengkel aja yang kena tuh yang posisi mesin yang jatuh itu.
Tiba-tiba pas kurang lebih dari jam 22.30 itu kejadian yang terakhir itu.
Longsor kena rumah. Ya.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini, namun kerugian ditaksir mencapai 120 juta rupiah. Muhun. Oh, heeh.
Untuk sementara, pemilik rumah dan keluarga berjumlah 6 orang terpaksa mengungsi.
Karena khawatir ada longsor susulan saat hujan kembali turun.
Ahmad Fikri, Sukabumi.
Satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu.
Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc.
Untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi.
Caldana Flex bergerak dengan tulang dan sendi sehat.